Kita awali berita dari Surabaya. Aksi unjuk rasa bela Palestina menolak Yerusalem sebagai ibu kota Israel kembali ricuh.
Massa tidak hanya mengusir konjen Amerika di Surabaya, tetapi juga menyegel rumah makan cepat saji produk Amerika.

Demo ini sendiri sengaja digelar puluhan mahasiswa di depan kantor Konjen Amerika untuk mengusir Konjen Amerika sebagai bentuk protes terhadap pernyataan Presiden Amerika Donald Trump.
Massa aksi juga menuntut agar Donald Trump segera mencabut keputusan yang mengklaim Yerusalem sebagai ibu kota Israel. Tujuan aksi ini sudah jelas, Pak. Kita memprotes atas kebijakan politiknya Donald Trump, Presiden Amerika yang sangat busuk itu. Ini merupakan suatu penolakan yang keras, perlawanan yang sangat besar. Gagal.

Wahyu Pratama, Surabaya.